Anak buah kapal yang sempat disandera sejak tanggal 26 Maret oleh kelompok Abu Sayyaf telah tiba di Indonesia.
Kini mereka masih menjalani pemeriksaan kesehatan setelah dibebaskan lewat negosiasi panjang.
Hingga siang ini belum ada keterangan resmi dari pihak Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Tentang proses pemeriksaan kesehatan ke-10 awak kapal yang dibebaskan.
Rencananya setelah tes kesehatan selesai, keluarga baru diperbolehkan menjemput.
Namun dari keterangan resmi Kementerian Luar Negeri dibutuhkan setidaknya waktu 2 hari untuk memeriksa fisik dan psikis para ABK ini.
Serangkaian prosedur juga akan dijalani ke-10 ABK Brahma 12 sebelum dikembalikan pada keluarga.
Ya, sebelumnya awak kapal Brahma 12 yang disandera kelompok militan Abu Sayyaf di Filipina tiba di tanah air pada Minggu malam.
Anak buah kapal itu tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Setelah sebelumnya sempat transit di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Selanjutnya para anak buah kapal ini akan dibawa ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat untuk diperiksa kesehatannya.
WNI ini dilepas oleh penyandera di depan rumah Gubernur Sulu Tototan di Kepulauan Tawi-Tawi, Filipina pada Minggu siang.